Kurang dari 3 bulan pendaftaran pasangan calon presiden dan wakil presiden pada pemilu 2024.
Akan dibuka oleh Komisi Pemilihan Umum, yakni pada 19 Oktober mendatang.
Hal ini berarti pada tanggal tersebut koalisi partai politik harus sudah menentukan pasangan bakal capres-cawapres yang akan didaftarkan.
Meski hingga kini koalisi parpol belum menentukan pasangan bakal capres-cawapres, mereka sudah memiliki sejumlah nama bakal cawapres.
Terakhir, bakal capres dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan Anies Baswedan mengunjungi kediaman Susi Pujiastuti di Pangandaran, Jawa Barat.
Dalam kunjungan tersebut, keakraban antara Anies dan Susi tergambar dalam beberapa kegiatan.
Anies pun tidak menampik kabar ketika bertemu dengan mantan Menteri Kelautan dan Perikanan itu membicarakan.
Terkait politik. Bicaranya itu santai, temanya bermacam-macam, ada yang serius, ada yang penuh dengan senda gurau, ada juga soal politik, ada juga soal sosial. Itu sih yang diobrolin. Di kubu bakal Capres Ganjar Pranowo, PDI Perjuangan sebagai partai pengusung menyebut nama bakal Cawapres Ganjar mengerucut menjadi 5 nama.
Mereka adalah Muhaimin Iskandar, Sandiaga Uno, Erick Thohir, Andika Perkasa, dan Agus Harimurti Yudhoyono.
Nama-nama bakal pendamping Ganjar diungkap Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani ketika hadir dalam acara Hari Lahir Partai Kebangkitan Bangsa di Solo pada Senin.
Sekarang sudah mengerucut 5, salah satunya Cak Imin.
Moga-moga yang jadi Mbak Puan.
Pak Sandiaga, Pak Erick, Pak Andika, Mas AHY, Cak Imin.
Sementara itu, bakal capres dari Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya Prabowo Subianto terlihat semakin dekat dengan Menteri BUMN Erick Thohir.
Terakhir ketika mengunjungi PT Pindad pada Senin, Presiden Joko Widodo terlihat naik kendaraan taktis Maung bersama Prabowo dan Erick.
Ditanya apakah bakal cawapres Prabowo semakin mengerus.
Mengerucut ke nama Erick Thohir, Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengungkapkan saat ini Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar masih memegang posisi paling utama untuk mendampingi Prabowo Subianto.
Dan berkali-kali kami mengatakan bahwa Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa adalah orang yang memegang posisi.

Meski tiga nama bakal capres sudah dideklarasi oleh partai politik, hingga kini nama bakal cawapres belum ditentukan.
Diperkirakan nama cawapres yang diusung bakal menentukan koalisi partai politik di pemilu 2024. Produksi munisi kaliber besar, mortar
Hal ini juga diungkapkan Presiden Jokowi pada 15 Juli lalu ketika menghadiri Rakernas Relawan Arus Bawah Jokowi yang menyebut saat ini koalisi belum jelas karena calon wakil presiden juga belum ditentukan. Tim Liputan CNN Indonesia.